Tim Animal Rescue Pemadam Kebakaran Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Mengevakuasi ular sanca sepanjang 1,5 meter.
Yang bersembunyi di tempat penyimpanan besi bekas milik warga Kamis sore.
Evakuasi berjalan cukup sulit karena ular berada di dalam tumpukan besi.
Lokasi yang sempit dan ular yang terus melawan menyulitkan evakuasi petugas.
Sejumlah besi tua pun dipindahkan untuk memudahkan petugas menjangkau ular sanca.
Setelah berupaya beberapa lama, ular pun dapat ditangkap.
Petugas menduga ular sanca ini berasal dari lahan yang banyak ditumbuhi tanaman.
Yang berada di samping rumah warga.
Seekor ular sanca ditangkap warga saat akan memangsa ternak unggas milik warga.
Di Kampung Neglasari, Kecamatan Cibadak, Sukabumi, Jawa Barat, Kamis siang.
Ular sanca batik sepanjang lebih dari 3 meter ini ditangkap.
Karena warga resah akibat banyaknya ternak unggas yang hilang.
Menurut warga, sudah hampir seminggu lalu ternak warga.
Sering hilang, warga mengira ternak hilang karena dicuri.
Namun pada Kamis siang, seekor ular ditemukan di bawah kandang ternak bebek.
Setelah dilepaskan beberapa waktu lalu, seekor buaya muara dikabarkan
Kerap muncul dan merayap di bibir Sungai Cisadane.
Di Kampung Leuwiranji, Bogor.
Menurut warga, hampir setiap siang buaya muncul di sungai.
Sehingga membuat warga resah.
Sebelumnya seekor buaya sepanjang 3 meter sempat ditangkap warga.
Di area Rawa Cilame, Desa Sukasari sepekan lalu.
Namun setelah dievakuasi, warga beserta aparat keamanan sekitar
Melepasnya kembali ke bantaran Sungai Cisadane.
Bukan hanya itu, warga juga diresahkan oleh adanya kabar.
Tentang lepasnya puluhan buaya di Sungai Cisadane.
Pihak desa dan BKSDA Cibinong.
Pun membantah hal tersebut dan memastikan.
Tidak ada lokasi penangkaran buaya di sepanjang bantaran Sungai Cisadane.
Meski demikian, pihak BKSDA menyebut aliran Cisadane.
Banyak dihuni buaya liar karena merupakan habitatnya.
Jadi Sungai Cisadane itu merupakan habitat.
Buaya. Buaya itu juga.
Tidak, sebenarnya satu ekor itu memang habitatnya tidak jadi masalah.
Kami juga beberapa 2 tahun yang lalu pernah kami juga dapatkan buaya.
Kini warga khawatir untuk beraktivitas di sekitar sungai.
Warga berharap BKSDA segera menangkap kembali buaya yang dilepas sepekan lalu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.